Aksi unjuk rasa puluhan mahasiswa di Cianjur pada Kamis siang berujung rusuh.
Empat anggota polisi mengalami luka bakar.
Aksi gabungan dari sejumlah organisasi mahasiswa di kantor pemerintahan Kabupaten Cianjur, Jawa Barat pada Kamis siang berujung rusuh.
Bentrokan terjadi antara puluhan mahasiswa dengan petugas keamanan.
Dalam aksi ini mahasiswa juga membakar ban di tengah jalan.
Saat petugas mencoba memadamkan api, tiba-tiba api membesar dan menyambar beberapa orang petugas.
Empat anggota polisi mengalami luka bakar.
Dua orang dirawat di RSUD Cianjur, satu orang diperbolehkan pulang.
Dan satu anggota lagi dilarikan ke Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta Timur karena mengalami luka bakar serius.
Selain itu, korban juga mengalami trauma inhalasi akibat menghirup udara panas dari api dan asap.
Sekarang baru koreksi cairan dan langsung dipasang PVC supaya koreksi cairan ini bisa terukur.
Keluarga Aibtu Erwin mendatangi Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis malam.
Kesedihan terlihat di wajah keluarga saat membesuk korban yang tengah menjalani perawatan di ruang instalasi gawat darurat.
Sementara itu, Polres Cianjur mengamankan 15 orang pengunjuk rasa untuk diperiksa terkait insiden ini.
Kita sedang dalami lagi kenapa bisa dibakar ban itu di situ.
Kan mengganggu. Persyaratan demo itu kan tidak, persyaratan unjuk rasa itu tidak ada bakar ban.
Nah, ini ketika berusaha dipadamkan, kan ada rekamannya.
Ini teman-teman yang rekam semua.
Pokoknya semua yang terlibat dalam kegiatan ini yang bisa kita hukum nanti kita hukum.
Ke-15 orang tersebut merupakan pengunjuk
Rasa yang terlibat dalam aksi demo yang berujung rusuh di kantor Pemkab Cianjur.
Tim Liputan CNN Indonesia.